Dan di Hari Ayah ini kita akan berbincang dengan salah satu ayah milenial.
Dikenal sebagai aktor, ayah yang satu ini juga merupakan ayah ASI.
Ini dia Ringgo Agus Rahman.
Hai, selamat malam Ringo.
Hai Mevri, selamat malam.
Selamat Hari Ayah.
Ini kan sekarang ayah itu bukan lagi sebagai seorang tulang punggung keluarga saja.
Tapi juga berperan penting sebagai tokoh atau sosok yang juga berpengaruh terhadap tumbuh kembang anak.
Nah, gimana sih caranya Ringo dan juga Saba ini membagi peran, membagi waktu terhadap Bjorka?
Saya justru membagi perannya adalah saya sebagai ayah yang keibuan dan Sabai sebagai ibu yang kebapaan.
Karena memang terlihat sekali karakter ibu-ibu terdapat di saya ya.
Yaitu yang hanya berdiam diri di rumah.
Dan tidak terlalu melindungi keluarga.
Sedangkan si Bojo, istri saya ini yang selalu melindungi keluarga dan mentalnya lebih berani daripada saya.
Jadi saya selalu bilang dia adalah kepala keluarga dan dia adalah bapak sesungguhnya.
Kalau aktivitasnya gimana tuh aktivitasnya?
Apa yang biasanya dilakukan oleh Ringgo?
Apa yang biasa dilakukan oleh Sabai?
Oh, kalau saya biasanya selalu pengen jadi teman main.
Jadi ketika anak saya lahir itu saya tahu bahwa saya punya mainan abadi dan teman abadi saya gitu loh.
Kalau Sabai mungkin usaha.
Untuk mendidik kayaknya lebih ke Sabah ya.
Kalau saya memang selama ini berpikir untuk selalu jadi teman mainnya Bjorka.
Karena saya pernah mendengar ada suatu kutipan, menjadi ayah itu bagus dan lebih baik lagi menjadi temannya anak gitu.
Jadi saya pikir, wow, pas sekali dengan jiwa yang pengen saya tularkan ke anak saya.
Saya ingin menjadi temannya Bjorka sampai abadi.
Akan jadi teman curhatnya ya.
Tapi kalau misalnya udah urusan menegur, kemudian marah-marahin, kasih ke ibunya gitu ya.
Kalau yang agak kenceng.
Ibunya, saya pengen biar ibunya yang disebelin, saya tetap terbuka sama saya.
Saya pengennya kalau untuk ada batasan di mana dia memang harus saya disiplinkan untuk beberapa hal gitu loh.
Tapi saya nggak mau seperti orang-orang yang terdahulu atau saya di keluarga yang bapak itu hadir mendisiplinkannya dengan hanya marah-marah gitu loh.
Caranya seperti apa sih biasanya kalau Ringgo mendisiplinkan anak gitu?
Selalu dengan ngobrol.
Selalu saya nggak pernah sama sekali kalau ngobrol sama orang, anak saya manggil pun tuh kadang-kadang saya nggak pernah nyuekin.
Saya selalu iya Bjorka.
Ya karena yang lebih mengerti orang dewasa dicuekin daripada anak saya dicuekin gitu loh.
Jadi saya lebih memperhatikan anak saya kalau saya lagi di tengah obrolan serius.
Dan setelah saya disiplin nggak boleh, saya selalu menyertakan tidak bolehnya itu kenapa.
Kayak misalnya baru kejadian hari ini dia baca sambil tiduran kan.
Saya nggak mau matanya rusak.
Terus dia nggak suka ditegur.
Terus dia agak-agak mau nangis gitu.
Nggak boleh, ayo duduk dong.
Dia nggak mau.
Nggak boleh, harus duduk gitu loh.
Terus dia gitu.
Tapi sambil dia tidur, abis itu saya kasih tahu.
Kamu nanti matanya nggak bagus.
Nanti kamu pakai kacamata terlalu cepat.
Emang Bjorka mau walaupun dia kayak denger nggak denger.
Tapi habis itu saya bercandain lagi.
At least pas dia ketawa baru saya ngomongin nggak boleh ya, Nak.
Selalu kayak gitu sih biasanya, selalu ngobrol, ngobrol, dan ngobrol.
Berarti pola pendekatannya.
Tidak menegur secara keras.
Tapi lebih kepada ajak ngobrol.
Kemudian dikasih tahu apa sebab akibatnya dari setiap tindakan yang dia lakukan ya.
Iya, kalau saya sih gitu.
Cuma kadang-kadang dengan maksud kita nggak keras.
Kadang-kadang ada anak yang kayak anak saya tuh tiba-tiba karena nggak suka aja ditegur.
Akhirnya dia memandangnya dia nggak suka gitu loh.
Tapi memang selama ini tidak pernah keras.
Karena akhirnya ke anak saya sih sampai dengan sekarang masih berhasil ya.
Dia tidak berubah jadi tiba-tiba liar dan segala macam.
Enggak sih, masih semuanya ngobrol dan masih bisa.
Dikasih tahu.
Masih terus get along bersama-sama ya.
Tapi biasanya apa sih Ringgo yang dilakukan oleh seorang Ringgo Agus Rahman dalam quality time atau bonding bersama anaknya?
Tapi kalau quality time selalu dari mulai bangun tidur kita dusel-duselan di tempat tidur.
Nggak pernah kebangun langsung saya ninggalin pergi keluar gitu.
Selalu momen bangun itu bertiga kita dusel-duselan.
Terus tidur juga selalu bertiga.
Kalau misalnya saya ada di luar pun, kalau nemenin Bjorka tidur harus nemenin dulu.
sampai dia tidur
Tidur baru saya keluar lagi.
Sama main pedang-pedangan yang lagi sering.
Lagi sering itu pokoknya, dan sekarang lagi suka main skuter saya.
Dia selalu ikut, selalu apa pun hobi yang saya pilih atau apa selalu melibatkan dia harus senang juga.
Jadi intinya kegiatannya harus bareng sama Bjorka.
Biar bareng-bareng terus karena setiap waktu itu berharga ya.
Apalagi bagi ayah dan ibu yang bekerja.
Terima kasih banyak, Ringo.
Terima
Bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Ayah sekali lagi.
Dapat kado apa dari Bjorka?
Dapat kado ya pasti tadi dari Bjorka.
Sekali lagi selamat Hari Ayah untuk Ringo.